Karena perkara ini seharusnya diperkarakan sebagai perkara perdata, bukan perkara pidana.
Masih kau ragu sama aku? Hah?
Saya kira Bapak tidak mau mendengarkan tambahan dari saya.
Manusia silver itu ya kan ya?
Jadi kasusmu kayak mana? Cerita dulu lah, cerita dulu.
Jadi gini, Pak.
Mas Cahyo, bisa kau tolong panggilkan aku taksi untuk pulang ke rumah?
Naik mobil sendiri aja, Pak.
Lagi capek kali aku, naik taksi aja lah aku pulang ya.
Sejak kapan Bapak ngerokok? Gue boleh pinjam.